Sudah dibuatkan makan siang untuk peminta-minta itu.
Cuma kelihatannya dia masih sibuk, Pak, dengan urusannya.
Sehingga makanan yang Sarip buatkan juga belum disentuhnya, Pak.
Sibuk. Sibuk kenapa?
Kelihatannya dia sedang mencocokkan pembukuan.
Dengan setumpuk uang di tangannya, Pak.
Yang satu cukup dengan bahan kasar.
Sementara yang lain mungkin memerlukan baju sutra.
Saya mengerti, Pak.
Begitu juga menu makanan antara tukang delman dan bos perusahaan.
Tapi soal rumah juga.
Kalau kita mempunyai satu rumah bambu saja.
Mungkin bagi kita itu sudah cukup.
Mereka masih membutuhkan villa untuk waktu istirahatnya.
Begitu kan, Pak?
Nah, sekarang nampaknya kalian sudah bisa menceritakan sendiri.
Apa yang dimaksud dengan kehidupan bermutu itu?
Mutu ini menuntut pengertian yang lebih luas.
Bukan sekedar pakaian.
Tapi harkat posisi kita dalam tatanan masyarakat.
Pangan bukan sekedar makanan perut.
Tapi juga makanan otak atau intelektual.
Nah, rumah juga.
Bukan sekedar.
Dapat kita tinggali.
Tapi harus membuat kita betah, sehat, dan aman.
Cara untuk mendapatkan kehidupan yang bermutu seperti itu bagaimana, Pak?
Ambillah segala yang kau inginkan.
Dan bayarlah harganya.
Nah, membayar harganya itu yang berat.
Itu yang namanya bekerja dan berusaha.
Belum banyak yang berhasil kan, Pak?
Mereka yang bisa dinamakan berhasil.
Di samping tahu mendapatkan uang.
Juga harus tahu bagaimana membelanjakannya dengan benar.
Menabung dan memberikan kepada orang yang tepat.
Pak Pur mengerti.
Sudah usaha saya. Enggak.
Apa langkah saya selanjutnya, Pak?
Kalau Anda sudah bisa mulai menabung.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
Tanamkan sebagian modal.
Untuk meningkatkan kemampuan Anda.
etikal dan dipercaya
Depan rumah kita.
Pak.
Dia saya berikan makan siang?
Bukan saja boleh.
Nah, sekarang buatkan sepiring nasi dan lauknya.
Ya, taruh di situ.
Sudah dibuatkan makan siang untuk peminta-minta itu.
Cuma kelihatannya dia masih sibuk.
Sehingga makanan yang Sarip buatkan juga.
Belum disentuhnya, Pak.
Sarip nggak ngerti, Pak.
Kelihatannya dia sedang mencocokkan.
Dengan setumpuk uang di tangannya, Pak.
Konglomerat dong.
Tapi lihat saja.
Selamat siang, Pak.
Apa tidak sebaiknya
Bapak hentikan dulu pekerjaan.
Makan siang dulu.
Selalu membenarkan saya.
Kalau saya sedang memeriksa pembukuan.
Selalu harus tekun.
Memeriksa pembukuan perusahaan.
Pimpinan perusahaan yang baik.
Harus bertanggung jawab.
Kepada pemegang saham.
Dan kepada para pembelinya.
Di mana dulu Bapak bekerja? Oh.
Saya tidak bekerja.
Tetapi saya mempekerjakan.
Tidak kurang dari 100 karyawan.
Di bidang apa, Pak?
Saya biasa membuat ratusan rumah.
Cuma sekarang amblas.
Karena saya membeli.
Saya siapkan. Hanya tinggal cari.
Lokasi yang cocok.
Tidak penting berapa kali seorang itu jatuh.
Yang penting berapa lama dia bangkit kembali.
Terima kasih untuk makan siang.
Kapan-kapan saya akan datang kemari.
Kalau kebetulan saya ada keperluan di kawasan desa.
Oh ya, Pak.
Maaf, ini untuk sekedar pegangan. Oh.
Seperti saya katakan tadi.
Saya masih mempunyai setas uang.
Untuk membeli 100 hektar tanah.
Cuma kepada mereka yang membutuhkan.
Begitu lebih baik.
Ini nama dan alamat perusahaan saya di Jakarta.
Kalau Bapak ada keperluan dengan saya.
Terima kasih.
Kelihatannya dia bekas.
Orang kaya, Pak. Ya, kasihan. Dia.
Dalam mimpi. Dengan pembukuan dan uang dan kertas kain. Biasanya Bapak memberikan mereka sarung dan menyuruh mereka sholat.
Ada orang-orang yang tidak diwajibkan menjalankan apa yang disuruh atau dilarang oleh Allah.
Kamu masih ingat itu, Rip?
Orang-orang yang sedang tertidur dan mereka yang rusak akal pikirannya. Ya. Betul.
orang orang yang sedang tertidur
dan mereka yang rusak